Jelang MotoGP 2023 Mandalika, pembalap tim Repsol Honda asal Spanyol Marc Marquez dalam akun media sosialnya menyapa para penggemar.
Marquez merupakan satu-satunya pembalap MotoGP yang memiliki tribun khusus fans di sirkuit Mandalika. Tribun itu diberi nama We Are 93.
kami membuat pengalaman unik untuk pemenangnya kita berada di sembilan puluh tiga grandstand bersama dengan mandalika di sirkuit
Special. So this year we prepare a unique experience. We are 93 Grandstand together with the Mandalika Circuit, where the fans can enjoy it a lot and we
Have a special experience with a very nice grandstand, with a DJ, music, backstage, VIP experience. So I'm
Looking forward to be there, to enjoy it on the track. The fans will enjoy it on the We Are 93 Grand.
And yeah, sampai jumpa.
Sejatinya musim ini penampilan Marc Marquez kurang apik di MotoGP 2022.
Namun dalam balapan terakhir di MotoGP San Marino pada akhir pekan lalu, pembalap 30 tahun itu meraih finish terbaiknya saat melewati garis finish di posisi ketujuh.